Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bu. Pagi, udah sahur belum? Waalaikumsalam
Jadi apa nih menu sahurnya? Bukan kembang melati ya? Bukan. Untuk menjaga stamina di sana. kembang melati Nanti pada takut.
Jadi apa nih, Hanum? Iya, selamat pagi Lady sama Yuda. Jadi kalau misalnya boleh di-share ya, menu sahur.
Saya itu setiap pagi gak pernah macem-macem, gak lain dan gak bukan adalah segelas chamomile.
Chamomile tea. Wis, oke. Lalu yang nggak boleh nggak ada adalah jus. Itu jus apa tuh, Num? Ini jus mix, nggak tahu, Mbak yang bikin. Kelihatan banget ya. Jadi
Setiap hari menunya berbeda, tada, minum aja gitu. Jadi itu ya tipsnya juga buat suaranya.
Tetap bertahan menggelegar.
Ya kalau tadi Hanum memang cuma minum jus, ada lagi protein tambahan gitu, mungkin kayak susu.
Telur atau apa gitu, Num? Kebetulan dari kecil emang kebiasaan kalau puasa sahur itu tuh.
Momen singgah doang gitu, yang penting partisipasi. Ngisinya itu apa yang kelihatan duluan aja sebetulnya. Konsepnya simpel.
Tapi yang wajib dari dulu adalah teh sama jus. Paling tambahannya.
Minum madu, kadang suka direbusin telur sama ibu gitu. Udah deh, abis itu tinggal rebah.
Rebah dikit nungguin subuh. Karena sebetulnya saya tuh kalau sahur nggak bisa makan banyak.
Lady Yuda. Beda ya kalau makan siang kita makannya sebakul gitu, dua bakul gitu. Iya, di mereka berdua ya kalau lagi makan ya. Satu warung.
kita abis abis semuanya kalau aa tapi akan secret banyak aktivitas nyen gadget setelah dari cian indonesia biasanya juga masih live instagram lagi
Kan banyak aktivitasnya nih setelah dari CNN Indonesia, biasanya juga masih live Instagram lagi.
Nyanyi lagi di Instagramnya juga. Nah ini nggak.
Lapar apa kalau misalnya cuman minum doang sahurnya atau terakhir makan malamnya ini jam berapa?
Mungkin bisa kasih tips juga ke penonton. Jangan ditanya gitu, itu menghantui di sepanjang hari. Tapi
Makanya saya menyibukkan diri dengan berbagai macam aktivitas karena saya tahu asupan saya itu.
Memang tidak seperti orang normal sahur pada umumnya gitu. Mungkin ada beberapa temen yang.
Sahur bangun masak gitu, niatkan ini menu sahurku gitu kan. Tapi saya emang nggak bisa makan.
Banyak sebetulnya. Kalau untuk ngakalinnya, biasanya tuh saya makannya gitu ya, jedang gitu, dibuka.
Puasa. Di buka puasa tuh baru pas buka puasa cemilannya biasanya harus lumayan lengkap tuh.
Dari mulai yang manis sampai yang asin, makan semuanya.
Mungkin terus 2 sampai 3 jam kemudian baru makan malam. Jadi biasanya nggak dirapel setelah buka puasa.
Batal cemilan terus langsung makan nasi gitu kan banyak tuh ya yang nggak ada jeda waktunya. Kalau
Saya biasanya saya waktuin dulu malam tuh biasanya baru ke bawah makan sejam kemudian setelah selesai.
Makan mulai gratilan di kulkas ada apa lagi ya, cemil cemil cemil gitu. Ya Ninung, kalau ngomongin
Tentang pandemi ya, kita semua mengalami ya, dalam artian Hanum juga bekerja, kemudian juga masih.
Banyak aktivitas tadi Lady bilang. Lalu apa yang berubah dalam menjalankan tradisi Ramadan, terutama Hanum kan tinggal di kampung.
Kawasan Betawi ya yang pasti kental banget tuh Ramadannya kan, berasa banget gimana nih bisa Biasanya juga pecicilan dia nih biasanya. Benar.
Hanum? Biasanya kan kalau dari tahun ke tahun di daerah tempat saya tinggal ini kan kerasa bener begitu kalau kata orang.
Jajanan-jajanan otentik Betawi yang bisa banget ditemuin.
Tapi kalau sekarang ya keluar rumah isinya kendaraan aja.
Kayak hampir nggak ngelihat banyak aktivitas.
Walaupun ada beberapa ya yang masih agak nekat jualan tajil.
Dan lumayan bikin kerumunan orang di beberapa spot.
Tapi mungkin berangsur-angsur kesadaran masyarakat di daerah sini.
Tuh udah mulai membaik dengan sendirinya.
Jadi emang di tahun ini especially pernah sekali sore pengen lihat gitu di jalanan.
Ada apaan, ada yang jualan atau enggak.
Ternyata nggak ada loh.
Warga sini mengindahkan peraturan pemerintah selama masa PSBB ini sih.
Keren, keren. Top Markotop pokoknya ya untuk warga Condet di sana.
Tapi Num, kalau misalnya kita berkaca nih tahun lalu.
Mungkin banyak nggak sih misalnya remaja-remaja di sana?
Yang mungkin tiap sahur itu selalu keliling komplek gitu untuk membangunkan.
Ada nggak sih di sana?
Tahun lalu tuh masih ada, Let.
Hanum juga ikutan.
Gak keburu gaul sama rombongan yang bangunin sahur.
Jadi nggak ikutan.
Mungkin kalau tahu mereka start dari mana, saya ikutan.
Tapi tahun ini udah nggak kedengeran apa pun sama sekali.
Yang masih saya tunggu ini biasanya nanti ini dekat-dekat.
Mau malam takbiran.
Suka kedengaran ciu ciu bunyi kembang api.
Ataupun petasan gitu ya.
Nah, kita lihat apakah tahun ini masih ada.
Satu atau dua suara gitu yang ada di sekitaran sini.
Karena sampai sekarang tuh tiap malam atau jelang subuh senyap-senyap aja.
Satu-satunya yang bangunin saya untuk sahur.
Sama kucing juga di sana ya, Neyu.
Apa dia tidur terus tuh? Saya.
Biru ya. Nah ini terakhir Nung kalau.
Terakhir kalau rencananya nanti kan Lebaran biasanya kalau warga Betawi.
Banyak sekali nih kegiatan-kegiatannya keliling.
Kampung, kemudian juga berkunjung ke saudara-saudara.
Kira-kira nih kalau nanti Lebaran dengan kondisi pandemik.
Masih ada nggak sih tradisi itu, Num?
Kalau untuk keluarga saya sendiri ya.
Sama ibu tuh udah kemarin di sounding, baru banget kemarin.
Jadi ceritanya ibu tuh kemarin Zoom video call sama seluruh keluarga gitu.
Beberapa kepala keluarga yang ada di keluarga besar.
Karena biasa rumah saya itu menjadi tempat kumpul semuanya.
Jadi udah di meetingin bahwa diputuskan tahun ini kita tidak menerima tamu.
Baik itu saudara ataupun sekedar teman-teman yang mau datang untuk makan ketupat di open house gitu.
Jadi kita nggak buka open house.
Terus kemarin sempat juga nanya sama ketua kompleks tempat saya tinggal.
Kayaknya nanti akan ada petugas yang berjaga gitu untuk mencegah warga apabila yang masih pengen main ke rumah warga lain untuk diberikan imbauan.
Bahwa momen ini kita nggak boleh ketemu secara jarak dekat dulu.
Mungkin dari depan rumah kita dadah-dadah dulu aja gitu sambil video call.
terima kasih tapi pastinya
Bincang pagi ini.
Jangan lupa makan dulu nanti.
Selamat menikmati sahurnya.
Atau boleh sedikit aja nih ceritain tentang kue buatan Mama tuh yang khas Arab.
Mungkin bisa di.
Jadi teman-teman kalau misalnya pengen ngerasain kue cita rasa Arab.
Jadi kue kaak ini semacam kue kering.
Yang isinya tuh kapulaga sama jinten.
Untuk kalian yang nggak terlalu suka manis, ini kuenya cocok banget.
Itu bisa dinikmati sama teh dan juga kopi.
Kebetulan ibu saya bikin. Benar. Bisa juga.
bisa juga itu ya
Jadi aktivitas di rumah selama masa karantina seperti ini juga ya.
Terima kasih Hanum dan salam buat mama ya.
sehat selalu dan berjalan jalan ke dunia kuasa diri
Puasa hari ini.
Ditunggu juga kuenya nanti untuk yang porsinya lebih banyak lagi buat kita di CNN Indonesia.
Terima kasih Aziza Hanum sudah bergabung bersama kami di Connected Ramadan.